Belakangan ini, tembakau sintetis berbahaya marak beredar di Indonesia.
Tak hanya tembakau Ganesha, sebelumnya juga ada tembakau gorila.
Bahkan tembakau gorila sempat mengguncang dunia penerbangan tanah air.
Setelah seorang pilot kedapatan mabuk saat akan menerbangkan pesawat.
Usai mengkonsumsi tembakau tersebut.
Sebelum tembakau Ganesa beredar, publik terlebih dahulu dikejutkan dengan beredarnya tembakau gorila.
Tembakau yang baru masuk 2014 ini sempat mengguncang dunia penerbangan tanah air.
Setelah salah satu pilot maskapai kedapatan mabuk saat akan menerbangkan pesawat.
Dalam rekaman CCTV tampak pilot Citylink Tekad Purnama.
Berjalan sempoyongan saat memasuki ruang check-in penumpang.
Bahkan usai diperiksa, barang bawaannya sempat terjatuh sebanyak 4 kali.
Dan harus dibantu oleh.
Tembakau gorilla termasuk dalam narkoba golongan 1.
Dan mengandung serbuk sintetis mirip dengan Ganesa.
Saking beracunnya, pengguna tembakau gorilla akan mengalami halusinasi.
Seperti ditimpa gorila, tubuh terasa kaku, gemetar.
Dan mengalami gangguan psikiatri atau jiwa.
Seperti cemas hingga muncul ide bunuh diri.
Tembakau gorila saat ini sudah masuk klasifikasi narkotika.
Artinya kalau ada pelanggaran.
Kejahatan sama dengan narkotik lain.
Bisa hukuman mati 20 tahun atau 5 tahun.
Saat ini Badan Narkotika Nasional masih menyelidiki peredaran tembakau Ganesha dan juga gorila.
Pasalnya di Indonesia, kedua jenis tembakau ini tidak ditemukan produsennya.
Diduga tembakau-tembakau ini diimpor dari luar negeri.